Halo, Anda masih di Good Morning.
Kalau kita bicara mengenai hari anak, bedanya kalau kita ngomongin hari anak di tahun 90-an sama 2000-an awal.
Kita nggak bicara mengenai gadget.
Kita bicara mengenai bagaimana nakal misalnya atau hal-hal yang lain.
Kali ini kita nggak bisa memisahkan antara gadget, aplikasi digital dengan perkembangan anak-anak.
Nah, pertumbuhan aplikasi digital kian marak di tanah air menawarkan beragam konten yang edukatif dan juga informatif.
Itu baik ya, tapi tak jarang juga memuat banyak konten negatif yang berbahaya terhadap tumbuh kembang anak.
Bagaimana mewaspadainya? Kita lihat eksplorasinya berikut ini.
Ya, pada masanya berbagi cerita melalui buku bisa jadi pilihan karena alasan privasi.
Tapi di era digital saat ini, saat semuanya yang manual diubah atau dikonversi menjadi digital.
Generasi kini mulai memilih berbagi informasinya melalui aplikasi digital dengan keterbatasan privasi tentunya.
Aplikasi yang beredar jumlahnya ribuan.
Mereka datang silih berganti memeriahkan aktivitas online dalam dunia maya.
Tapi ramahkah pada anak?
Selain bisa mengasah kreativitas.
Aktivitas berbagi ide inspiratif.
Aplikasi semisal.
Sosial media memungkinkan penggunanya untuk berinteraksi dengan banyak orang, termasuk orang asing.
Waspada terhadap akun palsu yang bisa jadi profilnya jauh berbeda dengan aslinya dan tengah mengintai kehidupan anak Anda.
Memajang foto di salah satu platform bisa jadi dilakukan untuk mendulang like ataupun komen.
Tapi saat Anda berbagi foto, otomatis foto ini bukan lagi milik Anda, tapi milik bersama yang bisa saja disalahgunakan.
Dalam dunia maya, banyak mata yang bisa melihat dan memantau pergerakan atau aktivitas anak Anda setiap detiknya.
Tentu ini sangat berbahaya dan juga beresiko.
Dari data KPAI menyebutkan ada sekitar 2.800 lebih kasus terkait pornografi dan cybercrime yang diadukan secara langsung ataupun online.
Di 2011 ada jumlah sekitar 188 kasus.
Dan di 2017 ada jumlah kasus sekitar 608 kasus.
Terkait hal ini,
Pornografi hari ini mengalami tren di KPAI.
Kalau dulu kasus pornografi itu pelakunya cenderung orang dewasa yang sudah terkena adiksi pornografi.
Tapi hari ini itu sudah bergeser.
Karena hari ini anak-anak sudah mulai banyak yang terpengaruh atau teradiksi pornografi.
Sehingga kemudian.
Kasus kekerasan seksual kepada anak dari anak-anak kepada anak di bawahnya itu cukup tinggi.
Maksudnya semakin meningkat, katakanlah begitu.
Jadi mereka yang punya penyedia platform itu harus mampu menjaga rumahnya gitu ya dari berbagai konten negatif.
Termasuk pornografi di situ, cyberbully, kemudian hal-hal negatif lainnya lah.
Yang itu memang sangat berpengaruh negatif kepada anak.
Kominfo telah memiliki mesin sensor dengan sistem crawling.
Dan menargetkan 30 juta konten terutama pornografi di internet bisa diblokir.
Tiap aplikasi sebenarnya punya aturan main dan fitur keamanan yang diunggulkan.
Tapi tak menjamin anak Anda aman dari ancaman predator.
Banyak aplikasi yang memiliki fitur seru dan mengemaskan.
Tapi ternyata tidak selamanya aman buat si kecil.
Selalu tanamkan.
Etika beronline, kritisi, batasi, dan patuhi aturannya.
Karena sesungguhnya pengawasan ada di genggaman Anda, para orang tua.
Nah, itu dia ya.
Ibarat ada gula, ada semut.
Di mana ada aplikasi baru.
Di sana ada generasi milenial kayak saya nih yang berbondong-bondong menggunakan.
Upload begitu ya.
Apa aplikasi yang tidak saya upload di sini kan?
Bahkan beberapa di antaranya itu kan terkenal, Bu.
Saya mau dong kayak mereka.
TikTok ada dong.
Pernah saya unjuk juga, kasih unjuk sama pemirsa di sini ya.
Nah, untuk Anda para orang tua, terutama orang-orang tua generasi milenial seperti Daniar.
Bagaimana cara memfilter anak Anda agar tidak kecanduan dan mendapat efek negatif?
Karena selain efek positif pasti ada efek negatifnya ya.
Di studio pagi hari ini sudah hadir seorang anak pengguna aplikasi ponsel kekinian.
Namanya sih keren ya.
Nah, bersama dengan ayahandanya ada Pak Nagi dan juga psikolog Mbak Lita Gading.
Ada Bowo di sini.
Tadi saya udah instastory sama Bowo.
Karena saya tahu banget teman-teman saya tuh ngefans sama Bowo.
follower langsung nambah satu ratus lima puluh tadi
Bowo dulu deh.
Kalau misalnya jalan-jalan udah banyak yang kenal dong.
Terus gimana Bowo menghadapinya?
Seberapa enak sih?
Lebih banyak enaknya atau lebih banyak nggak enaknya?
Ke mana-mana diperhatiin orang, dideketin orang, terkenal, diliatin terus kan ke mana-mana.
Jadi susah gerak-gerak ke mana-mana dong.
Banyak minta foto.
Tapi ada capeknya juga.
Lebih banyak senangnya ya dibanding capeknya ya.
Tapi Bowo itu kan sekarang kita terkenalnya Bowo TikTok.
Nah, berarti kan Bowo seberapa banyak aplikasi yang Bowo install di handphone Bowo?
Banyak nggak aplikasi-aplikasinya?
Aplikasi apa aja gitu misalnya.
Musical.ly, TikTok, sama Mobile Legend udah.
Sejak kapan nih Bowo?
Apa namanya, banyak install, kemudian banyak memakai gadget.
Misalnya pakai aplikasi-aplikasi hidup dengan gadgetnya Bowo itu sejak kapan tuh?
Bisa diceritain nggak? Kelas 6 SD.
Jadi itu pertama kali dapat handphone kali ya?
Iya bener ya.
Dapat hadiah sunat.
Dapat.
Hadiah sunat, Dia sunat, saya beliin handphone, emang dia minta handphone.
Taunya dari mana, Wo? Aplikasi-aplikasi ada Mobile Legend, ada.
Terus aku lihat dia main kayaknya seru banget, asik gitu.
Minta langsung deh ya, akhirnya jadi terkenal deh sekarang.
Tapi kalau dari Bowo sendiri kan kita mau dong ya tanya dari kacamata anak-anak nih kayak Bowo.
Kenapa sih Bowo tuh pakai aplikasi TikTok itu yang sampai akhirnya terkenal?
Ya suka aja hobi aku itu main TikTok.
Kalau aku lagi bete.

Emang suka nyanyi, emang suka dari kecil tuh suka apa misalnya perform gitu atau suka di depan kaca suka nyanyi-nyanyi sendiri gitu?
Cuman itu cuman bete aja kalau makainya.
Misalkan lagi bete kok nggak ngapain gitu main TikTok.
Nah, kalau dari Pak Nadi sendiri ini kan Bowo kan sekarang jadi banyak followersnya dong.
Jadi mau tidak mau pasti intens tuh menggunakan handphonenya untuk balas komen dan sebagainya.
Kalau Pak Nadi sendiri batasin nggak sih kegiatan itu?
Kegiatan itu pasti sih kita batasin ya.
Waktunya belajar, belajar.
Waktunya dia ibadah, sholat.
Tetap dia kerjain.
Nanti setelah udah selesai, belajar selesai, sholat apa ya silahkan.
Kalau dia berkarya lewat TikTok apa atau Musical.ly, saya persilahkan.
Waktu dan tempat saya silahkan.
Tapi pernah gak ada momen-momen, aduh Bowo susah nih lepas dari handphonenya, ada gak momen-momen gitu, Pak?
Enggak juga sih.
Dia orangnya kalau orang penurut sih.
Apa kata orang tua pasti dia nurutin.
Artinya yang segi positifnya.
Kalau yang jelek pasti dia nggak ikutin.
Kalau buat Bapak sendiri ini masih dalam taraf yang sangat wajar, sangat aman, atau udah mulai yang aduh saya harus lebih perhatikan.
Prabowo lebih ekstra nih misalnya dengan kondisi sekarang itu?
Dengan gadgetnya terutama ya.
Dengan kondisi seperti sekarang ya lebih saya perhatiin ya.
Misalnya kalau misalnya ada kegiatan apa, dia saya dampingin.
Kayak sekarang ini.
Ke sekolahnya juga saya antar atau.
Dia mau.
Harus didampingi.
Kegiatan dia pasti saya dampingi.
Apa sih yang paling membuat Bowo senang sekali pakai gadget Bowo? Apa insentifnya? Apa yang paling membuat Bowo, aduh senang sekali nih kalau saya pakai gadgetnya? Handphone nih.
Karena teman, karena pacar, atau karena aplikasinya? Teman.
Kan main chat, dia suka chat gitu, video call gitu.
Nah, kebanyakan sama teman-teman.
Kenalan juga gitu.
Jadi banyak temennya, banyak saudaranya.
Jadi itu waktu pas viral nih, terus foto kamu kan diitemin tuh.
Terus kamu ngerasa gimana gitu?
Ya cuma apa ya? Ya aku cuek aja, aku malah ketawa.
Oh, Jadi tidak. Malah ketawa ya.
Saya mau tanya, makanya.
Sebenarnya apa namanya, masalah gadget ini tuh di kalangan anak muda generasi milenial seperti kita bertiga ini.
Sudah masuk ke taraf bahaya atau perlu diperhatikan oleh orang tua apa enggak?
Kita akan jawab di segmen berikutnya.
Tetap di Good Morning.
Kita tidak bisa mengerem teknologi ya. Ini kan istilahnya.
Kita tampi. Artinya kondisi itu nggak mungkin.
Mungkin kita dengan begitu.
Mudahnya kita melupakan itu gitu.
Tapi kan masalahnya ini.
Yang belum saatnya untuk melakukan.
Eksploitasi yang seberapa.
Besar gitu, terus akhirnya.
Jadi viral, yang itu yang membuat.
Kalau dampak buruk kan biasanya kan kalau.
Anak-anak kita nih ya misalnya atau orang tua saya.
Pasti kan nyuruhnya kamu rajin belajar ya.
Jangan sampai tawuran, jangan sampai nakal.
Jangan melawan guru. Nah.
Aplikasi-aplikasi atau gadget.
Ini itu bisa punya dampak psikologi.
Yang negatif Oh, sangat dong.
Misalnya yang paling rendah dan paling parah apa? Iya.
Jadi biasanya nih kalau.
Pengguna-pengguna seperti itu, pertama mata.
Ya, pasti mata rusak karena kesehatan.
Kedua itu gangguan.
Belajar, nah gangguan tidur.
Yang paling banyak adalah gangguan psikologis.
Paling banyak kenapa? Karena
Dia akan merubah perilaku.
Orang itu. Jadi dia gangguan.
Waktu ketawa sendiri, teriak sendiri.
Itu juga jadi perubahan perilaku.
Dan sebagainya. Itu yang membuat orang tua.
Khawatir sebetulnya begitu karena.
Ada 4 pasien saya juga masuk.
Ke rumah sakit jiwa karena perubahan perilaku.
Di usia berapa merayakan balita?
Rentan 11 sampai 14. Itu karena.
Memang rentan itu usia fase itu.
Memang fase remaja ya.
Anak-anak ke remaja. Ini membuat
Transisi usia itu.
Kadang-kadang dia yang.
Mengetahui tentang apa yang
Terjadi. Segala dicoba. Hal-hal baru, betul.
Seperti contohnya ini gitu kan.
Usia 13 tahun memang usianya.
Dia gitu, usia dia yang ingin.
Tahu segala apa pun itu. Apalagi.
Gadget. Gadget itu kan selalu.
Berkembang gitu loh, selalu aplikasinya.
Bermacam-macam dan itu membuat.
Kemudian menjadi tantangan gitu.
Kalau bicara tantangan dibawakan tadi kan.
Prabowo kan udah kita tanya katanya.
Semuanya oke, semuanya senang.
Ada yang nggak enaknya nggak dari.
Jadi orang kayak bawa yang pakai gadget.
Terkenal, banyak aplikasi.
Yang enaknya itu.
Gimana tuh haters netizen tuh?
Kadang-kadang suka ini ya, ngebully.
Suka ngebully, suka.
Atau marah atau kecewa?
Pernah agak murung nggak?
Sedih, pernah nangis nggak misalnya?
Kalau dengar netizen yang maha benar itu.
Enggak, aku nggak pernah nangis.
Cuman aku baca doang.
Oh, dia mau itu, ya udah.
Nggak pernah diambil hati ya?
Kalau bapak sendiri apa suka ngasih ini nggak Pak, imbauan?
Dibully nih, diomongin semua orang.
Tahu nggak tapi Pak soal itu?
Saya tahu waktu dia pasti tahu. Wah.
Tahu dia ngeliat pas hater.
Dia bikin gitu.
Dia sempat tawa.
Dia orangnya sih.
Dia tapi nggak pernah murung atau sedih gitu, Pak, ya?
Kalau misalnya dikata-katain atau dihujat netizen emang benar.
Pasti rasa sedih ada.
Saya baca dari raut dia ada.
Tapi dia nggak terlalu ambil pusing sih.
Dia baca sedikit, dia lewatin.
Kalau dia baca semua ya.
Ini kan bagus ya Daniel kalau nggak ambil pusing.
gak terlalu ambil hati gitu ya
Hati gitu ya. Karakternya tidak. Tapi bagi
Bagaimana dengan yang anak-anak yang lain ya?
Tipe A, tipe B kan. Jadi dia
Tipe B gitu loh.
Dia tidak mudah stres gitu ya.
Dia bisa mengalihkan apa pun yang terjadi di dalam diri dia.
Dia tidak mau ambil pusing gitu kan.
Dia malah, oh, oke.
Dia apa ya, dianggap.
Apa itu kalau kayak begitu nanti orang-orang kayak begitu?
Mbak Lita, kan aplikasi ini kan menghubungkan anak dengan dunia luar yang entah berantah.
Ini samudera luas yang juga berbahaya gitu.
Nah, gimana caranya orang tua
Kemudian anak bisa.
Membuat orang-orang seperti Bowo ini.
Jadi ya udah nggak usah.
cara menjelaskannya deh
Cara menjelaskan yang sederhana.
Komunikasi dua arah.
Artinya memang ini yang kadang-kadang tidak terjadi.
Kadang-kadang apa sih itu mah biasa kali ya komunikasi dua arah.
Tapi benar kok.
Coba secara teori anak ini kita ngobrol berdua.
Kamu konten apa yang kamu dapat?
Itu ngobrol begitu.
Sejauh apa yang kamu mau mainin?
Aku kasih begini.
Kamu nggak boleh ya di rentan yang ini.
Jadi kita harus saling percaya sama anak juga.
Jadi tidak bisa yang kita nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh.
Tapi tidak memberikan solusi apa pun.
Nah, secara anak ini kan memang pengen tahu gitu.
Apa pun masanya gitu kan.
Nah, untuk itu oke saya kasih.
Tapi kamu nggak boleh di ranah yang ini, ini, ini, ini.
Nah, otomatis orang tuanya pun harus mengerti soal gadget.
Kalau menghadapi anak-anak menghadapi haters haters sih.
Terus orang yang benci sama dia.
Malah dia seneng.
Jadi ada dampak cyberbully yang banyak itu Betul, betul. Enggak.
Ada yang sampai dia tidak tahan mentalnya dia dengan kondisi yang seperti itu.
Akhirnya dia stres sendiri, akhirnya depresi.
Yang itu yang masuk ke rumah sakit jiwa yang saya tangani ini.
Ini yang tidak, yang kita harus hati-hati gitu.
Karena tidak semua orang yang menggunakan internet atau gadget dan sebagainya.
Itu mempunyai karakter yang sama seperti.
Pada intinya pasti orang tua dan masyarakat harus proaktif ya.
Keluarga itu harus tahu nih ada perubahan sikap seperti apa pada anak.
Tapi ngomong-ngomong terima kasih Mbak Lita Gading sudah bersama kami di Good Morning.
Terima kasih Pak Nadi, sukses untuk Bowo ya.
Kapok nggak? Enggak.
Tetap main gadget, tapi jangan lupa belajar sama ibadah tadi. Iya dong.
Dan good.
Morning masih akan kembali untuk Anda dengan informasi lainnya.
Tetap bersama kami.